Kepada seluruh buruh dan pekerja di seluruh tanah air Indonesia.
Saya mengucapkan selamat Hari Buruh Internasional.
Momentum ini harus kita manfaatkan untuk terus memperluas kesempatan kerja.
Meningkatkan kesejahteraan buruh dan pekerja, melindungi hak buruh dan pekerja.
Serta meningkatkan produktivitas dan daya saing nasional.
Upaya upskilling dan reskilling buruh dan tenaga kerja juga harus terus dilakukan melalui program Prakerja.
Serta melalui balai latihan kerja yang dilakukan oleh pemerintah, masyarakat, dan industri.
Untuk itu, pemerintah berusaha untuk mengundang investasi dari dalam dan luar negeri.
Dalam rangka menambah kesempatan kerja.
Mengurangi pengangguran, serta meningkatkan kesejahteraan buruh dan tenaga.
Sekali lagi, selamat Hari Buruh Internasional 2000.